Berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya.
Rangkaian perayaan Paskah di Gereja Katedral Makassar.
Digelar secara tertutup.
Pasca serangan bom bunuh diri Minggu 28 Maret lalu,
Ibadah Kamis Putih di Katedral Makassar.
Dilaksanakan sebanyak dua kali.
Yaitu pada sore dan malam hari.
Perayaan Paskah kali ini berlangsung.
Dalam pengawasan ketat aparat gabungan bersenjata lengkap.
Perayaan Jumat Agung di Gereja Katedral Makassar.
Digelar sebanyak dua kali ibadah.
Begitu juga saat ibadah Sabtu Suci esok hari.
Sementara pada puncak Minggu Paskah,
Katedral Makassar akan mengadakan ibadah sebanyak 5 kali.
Satu regu Brimob yang berjumlah 12 orang.
Menyisir semua bagian gereja Santo Antonius Padua.
Kota Baru, Kota Yogyakarta.
Selain hadir langsung di gereja dengan jumlah terbatas.
Sesuai protokol kesehatan.
Umat juga bisa mengikuti rangkaian ibadah Paskah secara online.
Setiap jemaat yang hadir sudah menjalani.
Screening di tingkat lingkungan.
Dengan usia minimal 10 tahun dan maksimal 70 tahun.
Di Kota Solo, Satuan Tim Gegana Polda Jawa Tengah.
Memeriksa seluruh bagian Gereja Katolik Santo Paulus Solo.
Menggunakan alat metal detektor dan peralatan deteksi lainnya.
Mereka memeriksa mulai dari kursi hingga altar gereja.
Peningkatan kewaspadaan memang dilakukan menjelang perayaan Paskah.
Di mana dalam beberapa waktu terakhir terjadi sejumlah aksi teror.

memiliki kekuatan untuk mengikuti rangkaian ibadah paskah secara online

memiliki kekuatan untuk mengikuti rangkaian ibadah paskah secara online
Memasuki pekan perayaan Paskah,
Gereja Katedral Jakarta menggelar ibadah Kamis Putih.
Secara online dan tatap muka.
Protokol kesehatan dilakukan dengan membatasi jumlah umat yang hadir.
Yaitu hanya 309 orang per sesi.
Selain itu, umat yang diperbolehkan hadir.
hanya mereka yang berumur delapan belas hingga lima puluh sembilan tahun
18 hingga 59 tahun.
Sementara dari sistem pengamanan,
Gereja Katedral Jakarta dijaga di beberapa titik.
gereja katedral jakarta dijaga di beberapa titik
oleh satu ratus lima puluh personil gabungan dari unsur tni polri hingga satpol pp

Tim Liputan CNN Indonesia.